Mogok para pedagang daging sapi se-Jabodetabek membuat produksi bakso rumahan di kawasan Kampung Rawasawa,
Johar Baru, Jakarta Pusat berhenti beroperasi pada Senin pagi.
Tak ada aktivitas yang berarti dari dapur tempat pengolahan bakso rumahan tersebut.
Kondisi tersebut terjadi lantaran produsen bakso rumahan tak lagi mendapatkan stok daging sapi di pasaran.
Untuk mempertahankan usahanya agar tetap berjalan,
Para pembuat dan pedagang bakso hanya bisa mengandalkan stok bakso yang sudah jadi untuk dijual ke konsumen.
Ke depannya yang 3 hari itu, 3 hari yang akan datang, kami pedagang bakso sudah nggak ada stok lagi.
Udah nggak ada daging, akhirnya ya kami mau nggak mau harus gimana lagi.
Orang namanya nggak ada daging pasti istirahat ya.
Dan ini amat disayangkan sebenarnya.
Dan harapan kami sebagai pedagang bakso mudah-mudahan ini direspon sama pemerintah.
Kemudian suplai daging diadakan lagi, dicukupin lagi.
Supaya pedagang bakso ini bisa beraktivitas dan bisa berdagang lagi seperti biasanya.
Lapak penjual bakso di Tangerang Selatan Senin pagi juga terlihat sepi.
Manto, pedagang bakso mengatakan dirinya bingung dengan kondisi saat ini.
Selain berdagang bakso, Manto tidak memiliki pekerjaan lain untuk menghidupi keluarganya.
Pak Dek, kenapa nih dagang bakso libur?
Daging lagi nggak ada, susah, mahal, naik.
Naiknya berapa sih Pak daging sapi?
Berapa hari libur?
Selanjutnya kurang tahu ya gimana ini.
Kalau mana naik terus harga daging ya terpaksa.
Para pedagang bakso berharap pemerintah
Pusat segera menstabilkan harga daging sapi yang kini tinggi.
Stabilnya harga akan berdampak pada normalnya pasokan daging sapi di pasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.